Bersamaan dengan aktifnya kembali operasional ojek online di DKI Jakarta.
Grab Indonesia memberikan sejumlah pelatihan protokol kesehatan.
Kepada para pengemudi dalam mempersiapkan diri memasuki fase new normal.
Pada pelatihan ini, para pengemudi disosialisasikan.
Tentang kebijakan baru yang diterapkan pada fase new normal ini.
Salah satunya di mana para pengemudi dapat menolak penumpang yang tidak menggunakan masker.
Ataupun dalam kondisi fisik yang kurang sehat. Begitu juga sebaliknya.
Tak hanya itu, para pengemudi juga dibekali alat pelindung diri berupa partisi berbahan plastik.
Yang wajib digunakan selama berkendara.
Untuk membatasi kontak fisik antara pengemudi dengan penumpang.
Serta membatasi kecepatan berkendara.
Seluruh alat pelindung diri ini akan diberikan secara berkala dan gratis.
Selama pandemi COVID-19 masih berlangsung.
Itu continuous atau berkala.
Karena kit-kit seperti hand sanitizer, disinfektasi.
Dan masker itu 2 minggu sekali.
Kemudian untuk Grab Protect-nya sendiri.
Itu setiap minggu harus dibersihkan, dicuci, dan sebagainya.
Nah, kita akan periksa juga.
Kalau misalnya ada kerusakan dan sebagainya harus diganti juga gitu.
Para pengemudi memastikan bahwa mereka akan menerapkan protokol kesehatan yang baru.
Walaupun tidak terbiasa.
Merasakan baik dalam hal ini.
Karena menjaga kesehatan bersama antara driver dan penumpang.
Partisi emang biasanya kita nggak pernah pakai.
Ya, kita biasakan untuk kesehatan ini saya rasa baik untuk semuanya.
Grab adalah satu dari dua pemain utama ojek online.
Setelah memastikan diri dalam kondisi kesehatan yang sehat,
Kita diwajibkan juga untuk membawa helm pribadi dan juga masker yang wajib digunakan selama berkendara.
Halo Pak, dengan Pak Haikal.
Oke Pak, apa saja yang harus digunakan, Pak?
Iya, untuk menjaga kesehatan bersama Bang. Pakai hand sanitizer Bang.
Kita diwajibkan untuk menggunakan hand sanitizer sebelum berangkat.
Dan juga pelindung kepala sebelum kita melakukan pengemudian.
Ausirion Dholu, Windrianti Hawadis, Jakarta.